Di segmen Ramadan kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat indahnya busana muslim yang menggunakan bahan kain lukis.
Ya, busana muslim untuk kalangan wanita kini tak lagi harus berhiaskan bordir atau payet.
Karena di Sidoarjo, seorang pengrajin busana muslim mampu mengkreasikan kain lukis menjadi busana muslim yang indah.
Selain lebih murah, kain lukis ini juga lebih artistik dan alami, sehingga banyak diburu orang.
Bagaimana bentuk busana muslim dari kain lukis ini? Berikut liputannya.
Busana muslim wanita dengan hiasan bordir atau payet mungkin sudah biasa dipakai sejumlah kalangan.
Namun bagaimana jika hiasan bordir tersebut diganti dengan gambar lukisan pada kain?
Sebuah rumah mode di kawasan Candi Sidoarjo.
Berhasil menciptakan busana muslim dengan kain lukis yang kini banyak dicari pada bulan Ramadan.
Dilihat dari bentuknya, busana muslim kain lukis ini tak jauh berbeda dengan busana muslim pada umumnya.
Namun jika diamati, lukisan atau variasi hiasan yang menempel tampak berbeda karena mengandung nilai artistik dan seni yang tinggi.
Lukisan pada kain yang digunakan bukan dari cetakan atau sablon dengan menggunakan mesin.
Namun murni hasil lukisan tangan perajin.
Dengan menggunakan pewarna yang tahan air dan cuaca.
Tak heran jika seni lukis satu ini banyak diburu para muslimah.
Apalagi harganya relatif lebih murah dan artistik karena bersifat alami.
Kalau ini itu dari kesenian juga, dari hasil kesenian juga, dari bisa ini khas dari Sidoarjo juga.
Jadi saya suka dengan khas Sidoarjo seperti ini.
Karena tidak ada yang menyamai dengan yang lainnya.
Selama bulan Ramadan, perajin kain lukis untuk busana muslim mengaku mengalami peningkatan permintaan hingga dua kali lipat.
Sedangkan motif yang disukai rata-rata adalah motif bunga.
Kalau motif bunga semua kalangan suka pastinya.
Tapi kalau untuk motif orang atau yang tradisional banget kayak orang tenun, kayak pemandangan.
Itu jarang-jarang suka.
Cuman orang-orang tertentu aja yang suka dengan itu.
Dengan harga 300 hingga 900 ribu rupiah per potong.
Busana muslim dengan kain lukis ini kini sudah bisa dipesan.
Bahkan Anda bisa memilih lukisan wajah Anda sendiri tampil di baju Anda.
Bagaimana? Anda tertarik?